Bikinin dua lagi atuh.
Buat Babe sama Pak Haji minumnya.
Babe sama Pak Haji mau minum apa?
Apa aja dah.
Air putih juga kagak apa-apa yo.
Iya, Mimi masih di rumah emak.
Iya, masih bantuin.
Oh, sudah sampai?
Yaudah atuh, iya.
Oh, seperti itu.
Kang Tisna sama bapak baru sampai.
Kang Tisna teh abis dari terminal.
Jemput bapak yang baru datang dari Sukabumi.
Oh, seperti itu.
Saya pamit dulu ya, Mak.
Mau nyiapin makan buat Kang Tisna sama bapak.
Iya, buat gua doang.
Lo mau lagi?
Rat, mancing aja yuk.
Kalau ada Citra sama Ineke.
Seru kali ya.
Tapi ya mau diapain?
Kita cuma berdua.
Oh, lu udah balik?
Gimana lu sekarang?
Oh gitu ya.
Gua sama Murad ke sana ya.
Si Odi udah balik.
Kita disuruh ke sono.
Dia bawa oleh-oleh dari Sukabumi.
Mana yang beli?
Sepi warung.
kaga usah ikut ikutan
Gak usah ikut campur urusan orang.
Ngapa lu sewot?
Lu bukannya nanya.
Niat lu tuh ngeledek.
Lu jaga ya mulut lu ya.
Kita ditunggu Dodi.
Doa yang banyak.
Saya teh udah lama gak ketemu.

Lama dari mana?
Paling dua seminggu kagak ada.
Silahkan masuk atuh.
buka rat buka
Bukan.
Nih, Beh, Ji.
Saya bawakan oleh-oleh nih.
Apaan ini?
Euleuh Ji, bingung.
Oleh-oleh dari Sukabumi.
Iya atuh, Pur.
Oh, yang waktu itu lu beliin buat bapak lu.
Enak atuh Pur, asli Sukabumi.
Tapi bukannya waktu itu lu beli buat bapak lu di Jakarta?
Ini asli Sukabumi atau lo beli di Jakarta?
Ini asli Sukabumi atuh Pur.
Baik, Bang, makasih, Bang, ya.
Saya ada 100.000, Pur.
Ya kurang atuh, Pur.
Ini teh belum seberapa.
Gua lapar nih, makan toprak yuk.
Gue belum lapar, Jack.
Saya udah makan, Jak.
Tadi bareng sama bapak saya.
Gue makan dulu ya.
Gue pulang dulu ya.
Iya deh, udah kesiangan.
Mau pada ke mana ini tuh pada mancing ya?
Ya. Jangan pedes-pedes, Bang Ojak. Emang apa? Perut saya tahan kok. Cabai rawit lagi mahal. Saya

Saya percaya. Ya kalau percaya ngomong percayanya jangan cemberut gitu, senyum. Percaya. Nah. Jak, lu kagak punya duit. Kenapa lo ngomong begitu sih? Maksud gua, si Tati ntar sore kan pulang dari rumah sakit. Iya. Kelihatannya muka lo
Seneng banget. Lo emang gak punya pegangan uang buat bayar rumah sakit? Gue lagi nungguin kabar dari Bang Harun, dia mau bantuin gua.
Gue mau gadein BPKB motor. Emang motor lo kalau digadein masih ada harganya? Tahu dah. Ini nanti.
Siapa yang nganter, Mak? Ntar yang mau mesennya ngambil sendiri ke sini. Ah, ya udah, saya pamit dulu kalau gitu. Makasih ya.
Mak, ada Om Herman, Mak.
Silahkan duduk, Pak.
Saya pulang dulu ya, Mak.
Kapan kita jemput Tati?
Sebentar ya, Bang.
Nungguin si Ojak dulu.
Kamu mau jemput Potati jam berapa?
Tapi gue mau ngojek dulu aja.
Cuma bisa ngasih segini, Jak.
Emang sih nggak seberapa.
Ada ojek. Ojek.

kamu mau jemput si ojak
Datang.
Lu mau ikut kagak sih jemput si Tati?
Tuh, Om Herman udah nungguin dari tadi.
Ada yang mau ojak omongin, Mak.
Sebentar ya, Bang.
Ya, nggak usah buru-buru.
Ojak kagak punya duit, Mak.
Tapi tadi Deddy mau minjemin duit.
Terus teman-teman ojek juga.
Pada nyumbang tapi kagak banyak.
Terus ojak juga lagi nunggu kabar dari Bang Harun.
Ojak gak di BPKB, Mak.
Emak udah ngebobol simpenan.
Berangkat aja sekarang.

Maaf, tadi saya mau.
Telepon, tapi saya.
Ada pulsa. Kata.